Ya, bukan Syahrini namanya jika tidak membuat kejutan menarik dalam setiap kemunculannya.
Dalam sidang yang pertama kali dihadirinya, Syahrini menceramahi majelis hakim sidang First Travel.
Saya dijadikan saksi, segera Bapak Hakim dan Bapak Jaksa yang terhormat yang mulia di sini.
Bisa segera mentuntaskan nasib jamaah yang belum berangkat ke Tanah Suci.
Tolong segera Pak, jangan dilama.
Tak cuma mewah, Syahrini ternyata juga jago ceramah loh.
Di akhir kesaksiannya, Syahrini bahkan sempat menceramahi majelis hakim.
Agar menyelesaikan skandal First Travel dengan tuntas.
Saya berharap dengan saya dijadikan saksi.
Segera Bapak Hakim dan Bapak Jaksa yang terhormat yang mulia di sini.
Bisa segera mentuntaskan nasib jamaah yang belum berangkat ke Tanah Suci.
Tolong segera Pak, jangan dilama-lamakan.
Apabila yang salah, Bapak bela yang salah.
Jangan bela yang salah.
Harus bela yang benar.
Ini masyarakat yang korban, Pak.
Saya di sini hanya menjadi saksi.
Mudah-mudahan saya bisa membantu.
Saya sekemampuan saya tahun kemarin hanya bisa mengumrohkan 20 orang korban ini.
Doakan saya bisa mengumrohkan lagi korban yang lain.
Segera Pak ya.
Tolong cepat Pak diselesaikan supaya masyarakat tidak menunggu lama.
Oke, udah cukup itu ya.
Terima kasih ya.
Satu lagi Pak, tidak ada satu peser pun dana yang mengalir ke saya.
Satu perak pun tidak ada.
Jadi tidak benar 1,3 miliar itu lari ke tangan Syahrini dan menerima uang dari First Travel, Pak ya.